Ya Allah, sadarkan Mahesa.
Suara apa itu?
Cepat pergi sebelum wanita jahat itu datang.
Tanpa pelajaran.
Banyak pengkhianat.
Nggak boleh kasih tahu.
Di sini aku hidup dengan tenang.
Bagaimana aku tahu?
Akan ada yang memberontak.
Jika Kakanda ingin tahu.
Siapa musuh kita.
Kita harus terjun langsung.
Masyarakat, Kakanda.
Aku akan merubah menjadi dua.
Dan aku harap.
Kamu tidak memberitahu yang lain.
Aku akan menunggumu, Kakanda.
Aku tetap di sini, Dinda. Saudara-saudara sekalian, tanpa bermaksud menyombongkan diri, kami ingin menguji kemampuan kami.
Jadi kalau di antara saudara.
Berilmu tinggi. Silakan maju ke depan.
Ya, silakan maju ke depan.
Dan kami tidak akan sampai menyakiti.
Banyak orang sakti di Pajajaran ini.
Yang rendah hati.
Mereka tidak mau unjuk kemampuannya di depan umum.
Kami menghargai itu, Paman.
Dan kami tahu.
Banyak permata bertebaran di bumi Pajajaran ini.
Dan salah satunya adalah paman.
Jangan sok tahu kamu.
Getaran suara Paman.
Menyeratkan ilmu tenaga dalam yang cukup tinggi.
Seorang pendekar yang
Kental menghadapi lawan yang banyak.
Menyiratkan kekuatan otot.
Seorang pendekar yang tangguh.
Dan mohon petunjukmu.
Lebih baik pergunakan ilmumu.
Untuk kebaikan.
Aku tidak mau jadi muridmu.
Aku sudah punya guru.
Aku tidak memberimu pilihan.
Kau harus menjadi muridku.
Guruku akan datang menghajarmu.
Silahkan, aku tunggu dia.
Aku tidak bisa menunggu lagi.
Sekarang juga kau katakan dia. Atau
Semua tawan-tawanku akan bunuh.
Heh, bocah. Aku tidak punya waktu lama.
Jangan kau bohongi aku lagi.
Atau kau akan menerima akibatnya.
Kau masih ingin mengalahkan Kian Santang?
Bukan? Tentu saja, Guru.
Aku belum puas.
Sebelum mengalahkan Kian Santang.
Sekalian Prabu Siliwangi.
Jangan pernah hianati aku.
Tawon-tawonku akan selalu bersamamu.
Sewaktu-waktu mereka akan bisa membunuhmu.
Aku mengerti, Guru.
Dia bisa menjadi senjata untuk memusnahkan semua musuh.
Musuh-musuhku. Tangkal tampan.
Yang panjang jaga.
Ya, kamu terus jaga nih.
Ini banyak banget.
Iya, dari mana ya?
Lari ke mana kamu?
Tawon-tawonku akan mengejar.
Dan menyengat kalian sampai mati.
Bagus kamu datang.
Aku ingin tarung sekali lagi denganmu.
Bukan kamu sudah sadar?
Itu untuk menyenangkan ayahku saja.
Supaya kamu disebut jago.
Ambil saja gelar itu.
Aku tidak putra.
Ilmu silat itu bukan untuk kesombongan.
Aku tidak mau dengar.
Aku tidak pernah berhenti sebelum mengalahkan.
Ya Allah, sadar.
Mahesa.
Siapa yang berani mengganggu tidurku?
Hei, jangan main-main denganku.
Tunjukkan batang hidungmu, pengecut!
Berani sekali kamu menyebutku pengecut.
Aku tidak punya urusan dengan perempuan.
Rupanya kamu belum tahu siapa aku.
Aku, Nini Durga, penguasa alam kejahatan.
Penguasa alam kejahatan.
Kamu lebih pantas jadi penari.
Kau tukang pijit pribadiku.
Kurang ajar. Berani sekali kamu bicara seperti itu padaku.
Aku bebas pergi ke mana pun aku suka.
Sebaiknya minggat dari hadapanku.
Sombong sekali kamu. Terima ini.
kau juga tahu love saya
Lumayan juga. Tapi sayang.
Gerakanmu lambat seperti
Lari. Si Brokokok Malakucang. Beraninya kamu.

biarkan saja aku
Sampai jumpa.